Berhenti ngurusin Mbak Andin. Walau pasti ku terbakar cemburu.
Pikirin keluarga kita aja.
Rumah tangga kita.
Kamu gak mau kan mama papa sedih? Tanpa batas waktu. Mas.
Mesra ya, gandeng-gandengan. Wah, Mas itu.
Gini. Ya. Ya ampun, ini jantung bikin malu aja sih.
Dak dik duk, dak dik duk.
Kamu kenapa, Ki? Sakit?
Enggak kenapa, kenapa kok, Mas?
Makasih ya Mas Randy udah nangkep Kiki.
Hari ini Kiki bahagia banget.
Ya Mas, ada apaan ya?
Ini Pak, ada paket makanan buat Bu Andin.
Yaudah, nanti saya sampaikan ke Bu Andin ya.
makasih pak berubah sih pak
Sama.
Itu paket buat Bu Andin.
Iya, buat Bu Andin.
Sini, biar saya cek dulu.
Ah, nggak jadi repot amat sih semuanya, dicek mulu.
Kamu gak usah bawel.
Ini semua perintah dari Pak Al.
oke dah nih
paket makanan buat bu andin
paket makanan buat bu andin
Pak.
Itu paket punya saya.
Sini, itu rendang soalnya.
Ini perintah dari Pak Al.
Biar saya pastikan dulu semuanya aman.
Aman.
Itu aman lah.
Orang dari orang tua saya sendiri kok.
kalau misalkan gak percaya buk aja

Bener kan? Iya.
Ah, di
paket makanan buat bu andin
paket makanan buat bu andin

lagi dicek mulu

paket makanan buat bu andin
Gak usah kaget gitu.
Aku.
aku denger kok kamu tadi teleponan sama bu andin

Kamu itu emang curiga juga ya?
Kalau.
Itu ada hubungannya sama.
Udah.
paket makanan buat bu andin
Gak apa-apa, jujur sama aku.
paket makanan buat bu andin
Andin itu masuk rumah sakit.
Sakit.
Karena Andin itu minum racun dari laki-laki yang.

paket makanan buat bu andin
Aku juga nggak sengaja di hari yang sama.
Sempat nabrak orang ini.
Tapi di saat yang
sempet nabrak orang ini
berkata attempting nangkap
Dia. Saat polisi nangkap.
Dia sempat teriak kalau dia sama sekali tidak.
Bersalah. Yang bersalah.
Dan juga Roy.
Aku jadi berpikir kalau apa yang dimaksud oleh Erlangga ini adalah Aldebaran dan Roy mantannya Andin.
Terus aku sempat temuin Erlangga ini di kantor polisi Praja 5.
Tapi sayangnya aku gagal untuk mendapatkan informasi apa pun.
Karena sepertinya Erlangga ini sangat marah sama Aldebaran.
Tapi sebelum ini juga aku pernah denger sih dari mamanya Aldebaran.
Dia sebut-sebut nama Roy, tapi pas setelah dia sebut-sebut nama Roy, dia tuh bener-bener emosional banget, kayak depresi gitu lah.
Jadi Mas Roy itu adalah.
Di sini nggak ada yang namanya Roy, Mbak.
Iya, dan waktu itu juga aku sempat nyelidikin kalau Roy itu siapa.
Tapi jawaban Kiki, emang Aldebaran itu ada saudara tapi namanya Rosdiana, bukan Roy.
Kayak kelihatannya enak banget.
Ayo makan yang banyak ya.
Andin, makan yang banyak.
Tadi ada paket buat Bu Andin dan isinya rendang.
Terus sudah dicek belum kandangnya?
Belum, Pak. Tadi saya nggak sempat ngecek.
Karena Bu Andin tadi udah dibawa masuk ke dalam, Pak.
Kumpulin semua rendang, kasih pengawal depan.